Kementerian Pemuda dan Olahraga Kemenpora menggelar Festival Sepak Bola U10 di lapangan sepak bola Galaxy, Halim Perdana Kusuma, Jakarta Timur.
Pertandingan yang diikuti 34 tim ini diselenggarakan sebagai upaya memajukan sepak bola Indonesia sejak usia dini.
Para pemain usia dini dari tim kesebelasan sepak bola ini melakukan persiapan sebelum turun ke lapangan untuk bertanding.
Mereka senang bisa ikut dalam ajang festival pertandingan sepak bola U10 yang diselenggarakan Kementerian Pemuda dan Olahraga Kemenpora di lapangan sepak bola Galaksi Halim Perdana Kusuma, Jakarta Timur.
Memang hobi main bola jadi main. Apa sih yang bikin semangat main bola? Dari melihat orang-orang.
Dari semua-semua. Harapannya apa nih untuk sepak bola Indonesia nanti kalau udah
kita bisa melihat bagaimana melakukan satu festival
Muluk-muluk, Pak, kita bisa melihat bagaimana melakukan satu festival. Mungkin kita kembali di sana, kita niru apa yang baik di sini.
Kemudian untuk anak-anak juga menjadi pengalaman.
Dalam pertandingan sepak bola U10 ini diikuti 34 tim dengan melibatkan 600 pemain.
Jumlah pertandingan yang digelar sebanyak 48 dan masing-masing tim kesebelasan bertanding.
Sebanyak tiga kali.
Dengan adanya festival sepak bola U10 ini diharapkan selain untuk menambah jam terbang mereka, juga untuk menggairahkan persepak bolaan di Indonesia.
Alhamdulillah ini turnamen yang ketiga kalinya.
Kita selenggarain, alhamdulillah terlaksana dengan baik.
Hari ini kategori usia 10 dipertandingkan dengan jumlah peserta ada 34 tim dengan total pemainnya hampir 600-an orang.
Untuk ke depannya, diharapkan kepada seluruh sekolah sepak bola seluruh Indonesia bisa bergabung dalam event ini demi memajukan sepak bola Indonesia dimulai usia dini.
Ardiansyah Bernadi.
Jakarta.